I have an idea. Kacau nih orang nih. Mau nggak kayak gini?
Tan, gila lu, berani juga ya.
Eh, Tan, lu baru jadian ya sama Opi?
Seksi banget lo, Tan.
Sabar, Pi. Kamu harus sabar.
Ini semua tuh cuma rekayasa, ini cuma fitnah.
Siapa yang menempeli kertas-kertas ini di dinding?
Pak, saya sama sekali nggak tahu itu bukan foto saya, Pak.
Iya Pak, bener Pak. Ini semua tuh cuma rekayasa komputer, ini semua tuh fitnah, Pak.
Kamu diam. Foto ini sudah menghancurkan nama baik sekolahan ini.
Dan kamu ikut Bapak ke kantor untuk menyelesaikan masalah.
Opi, jadi kamu sendiri yang menyebarkan foto-foto ini?
Kamu mau kalau semua orang tahu kalau kamu pacaran sama Tristan?
Bapak nggak mau tahu. Sekarang kalian berdua ikut Bapak kantor.
Badan lo oke juga kalau pakai baju renang kayak gitu.
Jangan berisik deh lu.
Jangan-jangan lo emang udah majalah Playboy.
Sekali lagi lu ngomong kayak gitu sama dia, lu habis sama gue. Ngerti lu?
Sok jagoan lu, Tan.
Aku minta mulai sekarang kamu gak usah ngejar aku lagi.
Tapi kenapa sih, Pi?
Kamu masih tanya kenapa?
Aku tuh udah dipermaluin depan semua temen-temen, Tan.
Udahlah, Pi. Kamu gak usah masukin ke dalam hati.
Lagi pula kita juga gak ngelakuin itu semua kan?
Tapi aku tuh kayak ditelanjangin depan mereka semua.
Kenapa semua orang seneng banget ngeliat aku dijahatin sama mereka?
Ngeliat aku disiksa, dicaci maki.
Ya mungkin mereka iri kali, Pi, sama kamu.
Apa yang mesti diiriin dari aku, Tan?
Kenapa mereka mesti iri?
Ya enggak sih.
Tapi aku masih bingung deh.
Sebenarnya siapa sih yang ngelakuin ini semua?
Siapa lagi kalau bukan Laura?
Dari dulu kan dia paling seneng banget ngejahatin aku.
Tapi kalau menurut aku enggak deh.
Laura itu kan lagi diskors.
Ya terus siapa?
Sekarang pasti Opi lagi ketahuan satu sekolah.
Iya, dan dia lagi bingung mukanya mau ditaruh di mana.
Ya, kalau menurut gue sih di pantatnya.
Soalnya ntar pas dia duduk mukanya gak kelihatan deh.
Iya, dan gue yakin Opi bakalan kapok ngedeketin Tristan lagi.
Tentu bakal jadi milik.
Of course, Tristan jadi milik gue dan gak akan gue lepasin.
Kamu ngapain di sini?
Aku yang nanya sama kamu. Kamu ngapain di sini?
Rangga, emang kamu gak ngeliat? Aku tuh udah rapi kayak gini, lihat tuh pink warna kesukaan aku.
Terus pakai rok biar keren, tau gak sih? Berarti aku mau hangout sama temen-temen aku, oke?
Nggak bisa. Kamu masih banyak tugas di rumah.
Mas apaan? Aku di Skors nggak ada kerjaan apa-apa. Jadi aku boleh ke mana aja aku mau.
Nggak bisa. Karena kamu diskors. Kamu harus belajar agama. Ngaji, sholat.
Nggak salah tuh, sholat dan ngaji.
Udah kayak di pesantren aja ya.
Pokoknya aku nggak mau.
Eh, kalau temen gue nggak mau jangan paksa dong.
Tapi ini perintah.
Eh, lepas.
Akhirnya abang adek itu jalan bareng juga.
Ini kesempatan kita buat nangkep mereka.
Hah? Ingat, jangan sampai lolos.
Ya, sekarang kita tegrep nih.
Abang dulu lah.
Ye, botak dasar.
Lu adiknya, gue abangnya ya.
Lu tahu aja, Bang.
Yuk. Ah, lepasin aku tukang maksa.
Aku tuh mau hangout sama teman-teman, tau gak?
Nyebelin banget sih.
Nanti aku kasih tau mami sama daddy loh.
Kamu tuh bukan anak kecil lagi, Ra.
Kamu tahu nggak?
Kalau aku udah gede, aku mau jadi Barbie.
Aku nggak mau jadi ustazah.
Aku gak mau belajar sholat sama ngaji.
Soalnya susah pasti.
Nggak mau dipaksa.
Tahu tuh sholat.
Aku tuh sekarang lagi mau shopping sama temen-temen aku, tahu gak sih?
Akhirnya.
akhirnya ketangkep juga
Bawa aja.
Apaan deh?
Macem-macem juga lo ya.
Jantung gue nggak bisa bergerak.
Denger suara jeritan kayak burung gaok.
Mampus lu ya. Hah? Diam kagak lu ya.
Sebentar lagi kerjaan kita selesai.
Kita bakal dapat persenan dari Pak Sultan.
Terus gimana nih, ha?
Abangnya dulu, apa adanya dulu yang kita beresin.
Yang kita beresin ya.
Lo abangnya, gue adeknya.
Jantung gua kumat.
Bukan siapa ini?
Kok bisa berubah setelah kita sarungin?
Malah bukan Opi kok.
Ajaib banget nih.
aku bukan opi tau
aku tuh laura
Aku tuh.
Laura. I'm Laura.
Cantik. Exactly. Jadi mendingan aku dilepasin aja, oke?
Lu kalau udah ketangkap, udah ya ketangkap.
Hah, nggak bakalan gue lepasin.